Berikutnya untuk mengetahui informasi jelas dan terkini terkait kebakaran terjadi di gedung Kemenkumham RI.
Sudah bergabung koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama di lokasi.
Silakan Dito dengan update Anda pada siang ini.
Namun kami informasikan bahwa memang saat ini Anda bisa lihat mungkin di belakang saya masih ada sejumlah mobil damkar.
Memang saat ini masih proses pendinginan.
Ada pun yang kita ketahui bahwa api yang terjadi di lantai 5 di gedung Ditjen Imigrasi atau gedung ex Sentra Mulia sendiri.
Memang saat ini sudah dalam proses pendinginan.
Dan memang informasi yang saya peroleh, sejumlah petugas masih melakukan penyisiran.
Sementara itu juga lihat di sebelah kiri saya mungkin ada bisa masih ada sejumlah pegawai-pegawai dari Kemenkumham sendiri.
Masih berada di luar karena memang tadi diminta untuk evakuasi.
Nah, memang untuk mendapat informasi lebih lanjut saya akan coba bicara dengan PLT Kepala Suku Dinas Gulkarmat Jakarta Selatan.
Yaitu Pak Sugeng Wiono, kebetulan beliau ada di belakang saya.
Pak Sugeng, boleh tanya informasi sedikit soal ini penanganannya gimana Pak Sugeng?
Ya, sekitar pukul 11 lewat 5 menit kita dapat informasi kebakaran di gedung Direktorat Imigrasi Kementerian Hukum dan HAM.
Nah, kemudian kita luncurkan sekitar 26 unit, kemudian ditambah personil sekitar 130 personil.
Menit pertama bisa kita kuasai, kemudian tidak menjalar ke lantai 6 maupun lantai 4, karena yang terbakar lantai 5.
Yang terbakar ini diduga sementara adalah korsleting listrik, kemudian yang terbakar adalah gudang di lantai limanya.
Gudang itu isinya apa sih?
Mebeler, ada kursi, meja untuk perlengkapan sekretariat mungkin seperti itu.
Nah, saat ini petugas masih banyak di sini, Pak. Ini lagi proses apa nih, Pak, kalau boleh tahu?
Ini kan masih petugas masih di sini Pak. Ini sekarang masih proses apa nih Pak sekarang?
Ini sekarang sedang proses pendinginan dan penyisiran, memastikan bahwa setiap lantai tidak ada penyalaan kembali dan penjalaran seperti itu.
Termasuk kita juga memastikan bahwa penghuni gedung termasuk pegawainya itu aman semuanya, seperti itu.
Artinya untuk memastikan aman, apakah tadi sempat ada korban atau gimana nih Pak Sugeng?
Alhamdulillah sementara tidak ada korban. Tidak ada korban.
Alhamdulillah, mudah-mudahan tidak ada korban.
Karena di setiap lantai sudah steril, tidak ada penghuni dan pegawai seperti itu.
Artinya udah dievakuasi satu gedung ini, Pak ya?
Kira-kira mereka sudah bisa masuk gedung berapa?
Ya, kita lakukan penyisiran dulu sampai dengan beberapa jam kemudian.
Kita juga akan standby-kan unit kami nanti satu atau dua untuk mengantisipasi penyalaan kembali seperti itu.
Siap, terima kasih Pak Sugeng untuk waktunya. Selamat bertugas kembali.
Ya, tadi Heranov, tadi informasi yang kami peroleh dari Kemenkumham, kita kembali ke Anda.
Dito, meskipun dijelaskan penyebab kebakaran terkait dengan korsleting listrik dan juga ini masih dilakukan pendalaman.
Ada dokumen lain meskipun hanya kursi ya yang berada di gudang di lantai 5 tersebut.
Tapi bisa Anda pastikan bagaimana kondisi di sekitar sana, apakah kantor-kantor lain juga berdampak terhadap kebakaran ini?
Ya, Heranov, terkait hal itu memang kita belum mendapatkan informasi apa saja yang berada di lantai 5 tersebut.
Gudang yang diduga mengalami kebakaran tersebut diduga akibat korsleting listrik.
Tapi memang untuk dampaknya sendiri memang untuk gedung gedung lain memang tidak ada.
Anda bisa lihat memang apinya juga terbentuk.
diisolir dengan cepat sekitar tiga puluh menit sehingga memang tidak sebetulnya rembet ke gedung gedung lain
Ataupun juga sempat merembet ke lantai 6 dan 7.
Ada pun juga untuk dampaknya sendiri mungkin Anda bisa lihat di belakang saya di Jalan Rasuna Said.
Memang saat ini terjadi kemacetan.
Akibat memang ada sejumlah mobil damkar yang memang harus parkir atau harus berhenti di depan gedung Rasuna Said.
sehingga memang terjadi penyimpitan arus halalitas
Sehingga warga masyarakat yang hendak menuju dari Kuningan, Jakarta Selatan, terutama dari selatan menuju utara.
mungkin sebaiknya mencari jalan alternatif lain untuk menghindari kemacetan yang ada di belakang saya
Terima kasih untuk update Anda siang ini.
Koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama langsung dari Jakarta.